Debbie udah dong, Papa nih lama-lama pengsan nih kalau kamu gituin terus. Dosa tahu. Pah, ada longsor susulan, Pah. Longsornya lebih besar. Rumah-rumah banyak yang tertimbun. Debbie, pokoknya.
Besok Papa mau jual semua perhiasan kita, baju-baju kita, semua emas-emas kita mau Papa jual. Pa, Debbie kan punya minyak selimut. Debbie kasih ya. Enggak. Pa. Debbie. Ketika kita tidak punya uang, kita mencari pekerjaan seolah-olah kita mampu bekerja 24 jam tanpa istirahat.
Tapi begitu kita punya pekerjaan.
Kita bersikap seolah-olah kita tidak butuh uang.
Kamu diterima Kusoy bertani.
Itu bukan karena kamu ahli dalam pertanian.
Dan kamu yang datang minta pekerjaan.
Kusoy teh sudah mengatur jadwal.
Sudah mengatur strategi bertani.
Kalau orang seperti kamu ini.
Jadi diterima bekerja di ladang kusoi.
Akan merusak.
Tadi ngobrol apa di rumahnya Bu Guru Yola?
Pasti ada si dokter genit ya.
Gak percaya Neng mah.
Atuh Neng teh harus mulai belajar percaya sama Akang.
Ngapain ngobrolnya di rumah Bu Guru Yola?
Biasanya juga Bu Guru Yola yang ke sini.
Mungkin biar Denny nggak ngedenger, Neng.
Tadi teh Bu Guru Yola ngeliatin buku gambarnya Denny yang di sekolah.
Denny teh ngegambar dua monster yang lagi bertengkar.
Kita teh ribut tiap hari, Neng.
Di sekolah teh jadi pendiem.
Semua nilainya teh turun.
Udah gak mau bergaul.
Ya udah tuh, makanya kita teh jangan ribut ribut lagi.
Kan ributnya juga gara-gara Akang.
Coba kalau Akang teh gak genit.
Kita mah gak bakalan berantem kayak gini terus setiap hari.
Tuh kan ngaku genit.
Neng teh harus ngerti atuh.
Akang siap-siap dulunya.
Soalnya Kang Akum teh udah gak bisa bantuin kita lagi.
masih ada apa
masih ada apa
masih ada apa
masih ada apa
Bang.
Mang.
Ini orang yang selalu buang muka setiap berpapasan dengan saya.
Dia lebih memilih masuk ke dalam comberan yang penuh lumpur dan bau.
Daripada harus berpapasan dengan saya.
Dan ini orang yang tiba-tiba menghilang dan menjauhi saya.
Pergi entah ke mana, tidak jelas beritanya.
Seolah tidak pernah kenal dalam hidupnya.
seolah tidak pernah kenal dalam hidupnya
Kok bisa ya?
Si Aceng jalan sama Bu Yola saya tidak tahu.
Ketemu di mana mereka?
Kenapa saya tidak lihat?
Apa jangan-jangan Mas Saum itu bohong?
Tapi kalau bener.
Kenapa Bu Yola mau digoncengin sama si Aceng?
Boleh nggak Debbie ngomong sebentar?
Pa, bentar aja, Pa.
Debbie udah dong, jangan nyiksa papa terus.
Debbie udah dong.
Papa nih lama-lama pengsan nih kalau kamu gituin terus.
Longsornya lebih besar.
Rumah-rumah banyak yang tertimbun.
Papa mau jual semua perhiasan kita.
Semua emas-emas kita mau Papa jual.
Debbie kan punya banyak selimut.
Debbie kasih ya.
Dewi bisa aja kasih tanpa sepengetahuannya papa.
Tapi Debbie gak mau.
Kasian pak mereka kedinginan.
Ya udah kasih korek api aja.
Suruh bikin api unggun kek.
Bakar sampah, bakar apa kayak hutan biar anget.
Kelaparan.
Barang-barang mereka semuanya tertimbun.
Kalau Debbie kasih selimutnya.
Pasti mereka bisa tidur hangat.
Ya udah satu selimut.
Satu ya, titik, udah.
Papa gak mau ngasih lagi.
Ya daripada nggak dikasih.
Mendingan satu kan?
Udah, pokoknya kasih satu.
Yang paling jelek.
Pak, kasihan, Pak.
Saya ini papa kamu, kamu dosa begitu terus sama papa, durhaka tahu.
Ya udah kasih dua.
Kamu jangan gitu dong, jangan ngeliatin papa seperti itu terus.
Punten, Kang Bos.
Saya ingin tahu lebih banyak mengenai cucu.
Kamu bisa atur.
Saya ngobrol berdua dengan dia.
kau juga kampus ya
kalahkan pos ya
ya menang kita
bagaimana pakua sendiri ini
gelap balik rainsh gaul